Ya mudah-mudahan abis itu dia berubah.
Iya, Bu, ide bagus.
Carla, sebentar, Bibi mau bicara.
Bibi ada kejutan buat kamu.
Ini pasti gara-gara lu kan?
Enggak, Kak. Mungkin tadi ada kucing ke sini.
Gue gak percaya, ini pasti gara-gara lo.
Nah, sudah.
Semua barang-barang yang pecah akan saya
Ayo pulang sekarang.
Kamu kenapa?
Aduh, Ayah nggak usah banyak tanya.
Pokoknya pulang sekarang.
Pokoknya Carla gak mau tahu, harus pulang sekarang, Ayah.
Ada apa, Carla?
Ini si Astri ngacak-ngacak kamar aku terus ngerusakin barang-barang aku.
Enggak, Asri nggak melakukan itu, Kak.
Ayah, pokoknya aku gak mau sekamar sama dia.
Jangan gitu dong, Carla.
Kamu kan tahu, kamar kita cuma ada dua.
Terus tidur di mana dong Astrinya?
Pokoknya aku gak mau tahu ya.
Aku gak mau sekamar sama dia.
Kalau aku masih sekamar sama dia, mendingan aku pergi.
Jangan, jangan pergi.
Astrid, kamu mau kan tidur di ruang tamu?
Tuh kan Carla, Astrid mau kok tidur di ruang tamu. Jadi
Gitu dong.
Kira-kira apa yang harus gue lakuin ya?
Buat ngerjain si Astri.
Gue tahu caranya.
Pasti dia bakal ketakutan setengah mati lihat tikus ini.
Lempar tikus sekarang juga ayah.
Kirain Astrid tidur di luar.
Oh, jadi begitu.
Kalau Astri di sini, kamu akan kerjain dia.
tidur di ruang tamu
Sekarang kamu masuk kamar.
Tidur sama Astri.
Gak usah protes. Masuk.
Aku
Sri, kamu tidur sama Carla.
Dari kecil, namanya Carla.
Kok lo gak bilang sih lo punya sepupu gantengnya kayak begini?
Kenapa lo gak kenalin dari dulu sih?
Iya, enggak.
Oh iya, Vin, kapan-kapan kalau gue ngajakin lo jalan, keberatan gak?
Ampun.
Denganmu.
Membelai.
Syah.
Gak apa-apa kok, Bu.
Kalau memang ada yang mau diomongin.
Cerita sama ibu.
Siapa tahu aja ibu bisa bantu.
Tapi ini soal Kak Carla.
Bukan gitu, Bu.
Dari dulu sampai sekarang.
Gak pernah berubah.
Kamu yang sabar ya.
Jangan pernah melawan kakak kamu.
Bagaimanapun dia itu kan keluarga kita juga.
Kita harus hormatin dan lindungi.
Ibu jadi kepikiran deh.
Ibu itu pengen ngasih hadiah.
Ya mudah-mudahan abis itu dia berubah.
Bibi mau bicara.
Paling juga isinya murahan.
Mau. Dibuka, coba dibuka.
Melihat isinya. Kalian.
Itu mencari perhatian sama gue ya? Gak bakal. Sabar ya, Bu ya. Gak apa-apa. Ayah, beliin aku motor dong. Aku capek nih jalan kaki terus kalau latihan bela diri.
Tapi kan kamu udah diantar jemput sama Astri.
Ayah, dia itu kalau bawa sepeda gak enak banget.
Ya udah kalau nggak beliin aku motor, mending aku pergi aja dari sini. Jangan, jangan sayang. Pelit banget sih.
beli aku motor dong

Harus tetap di rumah.
Ayah akan terus kerja.
Yang ayah bisa berikan.
ayah ayah berani
ayah ayah berani
ayah ayah berani